Dan sangat banyak yang kami dapatkan.
Hanya ada memang beberapa yang masih mempunyai suatu gejala-gejala.
Ya, benar, benar sekali ya. Saya berangkat tanggal 25 sampai tanggal 30 September.
Dan juga nih kalau misalnya dari Pak Diki Budiman.
Jadi warga di sekitar menominasikan Bu Ani.
Sama lah kayak kalau parents ya.
Salah satu makanan tertua di dunia ini diyakini sudah ada sejak 4.000 tahun yang lalu di negara Tiongkok.
Arya Ditotama, Indra Hadi, Jakarta.
Musiknya yang rancak dan riang.
Lu begitu biasanya lewat U23 masuk senior di sini tuh biasanya udah nggak jauh tuh karir kan. Mm-mm.
Tapi sekecil apa pun kenaikan tidak boleh terjadi.
Sehingga dapat memberikan asupan gizi sesuai kebutuhan tubuh.

Dan salah satunya kan hari ini kita bersama dengan Bank Indonesia.
Slamet jadi anggota Damkar sendiri?
Oh enggak, itu apa sebenarnya udah dari SD. You know everybody.
Dijadikan cadangan kawasan konservasi.
Karena beberapa orang tuh mungkin bisa jadi kena mental gitu, Kak.
Pasar Keputran sudah buka sejak pukul 1 dini hari. Beruntung tadi malam tidak turun hujan, sehingga
Ini apa tentunya bukan hanya Kemendikbudristek ya.
Dan ini yang memberikan tekstur cita rasa pada si masakan yang berbau-bau rendang.
Susu, Bang. Iya. Wangi banget. Ini ketika saya lagi ngaduk seperti ini tuh baunya tuh kayak.
Master plan yang sudah dibuat penanggulangan.